Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 menyebut ada perkembangan baik dalam upaya menekan laju penyebaran virus corona di DKI Jakarta.
Kasus positif virus corona di ibu kota disebut mengalami perlambatan yang amat signifikan.
Ketua Gugus Tugas Doni Monardo mengatakan penurunan ini adalah dampak positif dari pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar di ibu kota.
Khusus DKI, perkembangan yang terakhir, kasus positif telah mengalami perlambatan yang sangat pesat.
Dan saat ini sudah mengalami flat dan kita berdoa semoga tidak terlalu banyak lagi kasus positif yang terjadi.
Ini diakibatkan karena PSBB yang telah berjalan dengan baik.
Bapak Gubernur DKI telah melaporkan pada Bapak Presiden.
Tentang hasil yang dicapai selama pelaksanaan PSBB.